Ayah David Ozora, Jonathan Latumahina, kembali membagikan kabar terbaru terkait perkembangan kesehatan anaknya.
Melalui akun Instagram pribadinya, terlihat kondisi David semakin membaik usai menjalani perawatan selama 24 hari di rumah sakit.
David terlihat telah membuka mata walaupun belum bisa berinteraksi banyak.
David juga terlihat sudah dapat berkedip.